Masalah Mas Randy udah beres. Sekarang masalah kerjaan.
Gimana nih? Semoga gue gak dipecat deh.
Selama Catherine izin, tolong kamu handle kerjaan dia ya.
Ya, silahkan masuk.
Aku nyariin kamu sepanjang hidup aku.
Selamat pagi, Pak Al.
Halo Pak Satpam, aku Rena.
Asistennya Pak Aldebaran.
Wah, kamu pinter banget ya.
Asisten kecil yang cantik.
Ya dong, Pak.
Sepertinya sebentar lagi kamu akan kehilangan pekerjaan karena disabotase sama Reina, Ren.
Mama tolong ajak Rena main di ruang meeting aja ya.
Nanti aku akan bawakan alat gambar supaya Rena nggak bosan di sana.
Pokoknya kamu concentrate on your job.
Kerjaan kamu nanti Rena sama Mama. Tenang.
Aku mau ketemu Angga dulu soalnya.
Pak, ini tasnya.
Terima kasih asisten papa yang cantik.
Yuk, let's go.
Ya.
Lo mau ke mana?
Ntar gue makan di jalan aja.
Gue mau pergi soalnya.
Lo mau pergi ke mana sih?
Pasti lo mau ke tempat Elsa lagi ya?
Kalau udah tahu ngapain nanya?
Lo itu kapan sih sadar?
Lo kan udah di blacklist di tempat itu, Rick.
Sekarang gue udah gak ditolak di sana.
Elsa juga udah nerima gue.
Jadi gue bisa ketemu Elsa kapan pun.
Gue nggak percaya.
Ya udah kalau nggak percaya.
gue jalan dulu ya
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo mau pergi naik apa sih?
Ya naik mobil gue lah, kan udah ngambil mobil gue sendiri.
Masa iya sih Elsa udah nerima Ricky lagi?
gak masuk akal deh

Terserah ya. Tapi jangan ribet loh.
Bilang sama dia siapkan dua minuman untuk tamu saya.
Tolong kamu panggilkan juga Gary, Ipul, dan Sodikin.
Suruh mereka siapkan alat gambar.
Dan antar ke ruang meeting ya.
Dan minta sama mereka untuk temani Rena juga di sana ya.
Baik, Pak. Ada lagi?
Udah itu aja.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Salam kenal, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
terima kasih pak
Anda carikan nama lengkap dan alamat orang yang ada di nomor itu.
Oke.
Saya usahakan secepatnya, Pak.
Kemarin Om dengar dari Nino.
Pergi pada saat meeting ya?
Gimana keadaan keluarga kamu?
Baik-baik aja, Om.
Syukurlah kalau begitu.
Ya udah, Om pamit dulu ya.
Masalah Mas Randy udah beres.
Sekarang masalah kerjaan.
Semoga gue gak dipecat deh.
Tolong kamu handle kerjaan dia ya.
Ya, silahkan masuk.
Mbak Catherine dateng, Pak.
Saya permisi ya.
Masih belum masuk kantor?
Sejujurnya saya juga malu datang ke sini, Pak.
Karena saya tahu kemarin.
Saya sudah sangat tidak profesional.
Saya meninggalkan meeting, Pak.
Saya siap kok, Pak.
Kalau Bapak mau pecat saya.
Siapa yang mau pecat kamu?
Kalau saya pecat kamu.
Saya juga yang repot.
Bapak gak marah sama saya?
Karena kamu tiba-tiba.
Di tengah tengah presentasi.
Tapi setelah Randy jelasin semua.
Saya yakin pada saat itu.
Kamu gak bisa konsentrasi.
Kamu pasti kepikiran terus.
Karena kan bagaimanapun juga.
Mas Randy baik banget.
Ternyata dia gak permaluin gue.
Depan Pak Nino.
Jadi saya nggak dipecat nih, Pak?
Ya enggak lah.
Kamu juga gak keberatan kan?
Untuk tetap bekerja.
Enggak sama sekali, Pak.
Makasih ya, Pak, atas pengertiannya.
Ada beberapa pekerjaan yang ingin saya bicarakan.
Tapi karena kondisinya kayak begini.
Biar kamu juga nggak terlalu stres.
Kita keluar ya.
Saya bantu ya, Pak.